Ya, selanjutnya Bali akan menjadi pilot project pengembangan wisata berbasis vaksin atau vaccine-based tourism.
Upaya ini dilakukan untuk meningkatkan perekonomian dan mendukung pencapaian vaksinasi nasional.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengatakan
Wisata vaksin bertujuan untuk mempercepat pencapaian herd immunity dan meningkatkan perekonomian.
Rencananya akhir Juli, program wisata vaksin akan dimulai di tiga wilayah.
Yaitu Ubud, Nusa Dua, dan juga Sanur.
Wisatawan akan ditawari paket wisata dan pemberian vaksin.
Namun pemberian vaksin dalam paket ini diprioritaskan untuk wisatawan lokal.
Sedangkan untuk wisatawan mancanegara menggunakan vaksin mandiri.
Sehingga tidak akan mengambil porsi vaksin gratis masyarakat.
Karena Bali merupakan provinsi dengan percepatan vaksinasi terbaik secara nasional.
Suplai vaksin yang cukup.
Per hari ini dosis di Bali.
Juni, maaf, dosis pertama sudah meningkat.
Dan dosis kedua juga mengikuti dengan signifikan.
Angkanya sudah mencapai 70%.